Pasangan calon Gibran Rakabuming Teguh dan Bagio Wahyono FX Suparjo.
Menyatakan siap mengikuti debat terbuka pada 6 November mendatang.
Sebagai langkah persiapan, kemarin KPU Kota Solo mengundang dua paslon.
Keduanya mengikuti pembekalan tentang persiapan untuk menghadapi debat terbuka.
Perdana yang akan gelar di salah satu hotel di kota Solo.
Debat perdana ini akan mengangkat tema kebijakan dalam penanganan.
Dan pencegahan strategis COVID-19 di Solo.
Serta tentang persoalan di masyarakat.
Gibran mengaku sangat siap dengan debat perdana.
Apalagi tema yang diusung telah dia kuasai melalui belusukan langsung maupun belusukan online.
Sementara Bagio Wahyono juga mengatakan telah mengetahui berbagai isu sosial yang ada di masyarakat.
sebagai langkah persiapan kemarin kpu kota solo mengundang dua paslon
Terus pantang mundur dan kita sudah siap untuk debat, ya. Sangat amat siap.